Terdakwa Setia Novanto kembali menjalani sidang lanjutan kasus dugaan korupsi proyek KTP elektronik.
Dalam persidangan hari ini, jaksa kembali menghadirkan sejumlah saksi untuk membuktikan dakwaannya terhadap Setnov.
Sidang kali ini mendengarkan keterangan 7 saksi dari PNRI, Dukcapil Kemendagri, dan pengacara Elza Syarief.
Pada persidangan Kamis lalu, jaksa telah menghadirkan 5 saksi yang di antaranya tersangka Anang Sugiana Sudiharjo.
Serta dua terpidana kasus KTP elektronik, Andi Narogong dan Sugiharto.
Dalam sidang itu, jaksa juga memutar rekaman percakapan antara pengusaha Yohanes Marlim, Andi Narogong, dan Setya Novanto yang tengah membicarakan proyek KTP elektronik.
Sidang lanjutan proyek KTP elektronik dengan terdakwa Setya Novanto, jaksa penuntut umum menghadirkan 7 orang saksi dengan agenda sidang mendengarkan keterangan saksi.
Tujuh orang saksi yang dihadirkan antara lain mantan Dirut Perum.
PNRI Isnu Edi Wijaya, mantan Dirut PT Land Industri Wahyudin Baginda.
Karyawan PT Java Trade Utama Jimmy Iskandar Teja Susila.
Ketua Tim Teknis Pengadaan Proyek KTP Elektronik Husni Fahmi.
Pengacara Elza Syarif dan pensiunan staf Ditjen Dukcapil Rudi Indarto dan Yudi Pramadi.
Sesaat sebelum sidang dimulai, Setya Novanto mengakui adanya rekaman yang diputar pada Kamis 22 Februari lalu.
Salah satu bagian rekaman itu menyinggung soal dana sebesar 20 miliar.
Jika kasus ini sampai ditangani oleh KPK.
Masalah 5% saya nggak pernah dengar dia. Kalau yang ini Pak, yang Bapak bilang 20 miliar untuk uang KPK itu Pak? Enggak, itu kan masalah bukan untuk KPK. Tapi itu suara Bapak. Iya, kalau itu kan masalahnya kan kalau kita sudah hal-hal yang berkaitan dengan hukum kan.
Kan pasti untuk bayar masalah yang resmi semuanya itu ya sangat tinggi.
Ya macam-macam ya, bayar pengacara, bayar lain-lain yang resmi ya, itu sangat besar.
Baik, ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Roni Satria dengan laporan komprehensifnya.
Selamat malam, Roni.
Apa perkembangan dari fakta terbaru di persidangan?
Kasus korupsi pengadaan KTP elektronik dengan terdakwa Setia Novanto hari ini.
Selamat malam, Indra.
Kalau kita lihat 7 saksi yang sedianya ingin dihadirkan oleh jaksa penuntut umum pada sidang lanjutan kasus megakorupsi KTP elektronik pada hari ini.
Namun baru 4 saksi saja yang baru didengarkan keterangannya pada hari ini.
Tiga lainnya akan dilanjutkan ataupun ditunda hingga Senin depan.
Dan kalau tadi saya sempat men-highlight beberapa.
Poin dari empat keterangan saksi ini.
Kalau kita lihat yang pertama adalah dari mantan Direktur Utama Perum Percetakan Negara Republik Indonesia.
Isnu Edi Wijaya yang tadi sempat dicecar oleh jaksa penuntut umum terkait dengan sisa uang.
Yang telah disetor oleh Kementerian Dalam Negeri kepada Perum Percetakan Negara Republik Indonesia ini.
Yang kalau kita tahu tadi, kalau kita tahu ini merupakan klarifikasi.
Dari kesaksian yang diberikan oleh Adres Ginting.
Di mana Adris Ginting ini merupakan ketua manajemen bersama konsorsium PNRI.
Yang ketika pada tanggal 19 Februari yang lalu mengatakan bahwa konsorsium PNRI menerima setoran dari Kemendagri sebesar 1,17 triliun rupiah.
Yang hanya 400 miliar rupiah ditransfer oleh PT Quadra Solution untuk PT Biomorf.
PT Biomorph ini merupakan penyedia alat biometrik.
di pnri penyedia alat biologis memiliki sistem identifikasi yang dipilih oleh kondisi proses penelitian dan penunjukan
Yang kita tahu perusahaan ini dimiliki oleh Johannes Lim.
Namun ketika ditanya oleh jaksa penuntut umum ke mana sisa 600 miliar rupiah ini.
Ia tidak mengetahui ke mana uang tersebut mengalir seperti itu.
Nah, hari ini dihadirkan Direktur Utama atau maksud saya mantan Direktur Utama Perum PNRI.
Yaitu Isnu Edi Wijaya, di mana ia juga mengatakan tidak mengetahui ke mana sisa 600.
Miliar rupiah ini.
Lari seperti itu. Nah.
Namun tadi sempat dikatakan oleh
Jaksa penuntut umum pasca persidangan.
Yaitu Irin Putri.
Yang cukup menyayangkan bahwa.
Masih tidak ada.
Selaku Direktur Utama Perum PNRI.
Harusnya mengetahui banyak.
Hal terkait dengan bagaimana konsorsium.
Ini atau PNR ini bisa menjadi.
Leading dalam konsorsium tersebut. Kemudian.
Bagaimana proses dari tender.
Ini berlangsung, kemudian bagaimana pembagian-pembagian.
Keuntungan yang didapatkan.
Dari proyek ini dan lain sebagainya.
Namun disayangkan tadi banyak sekali informasi.
Yang tidak bisa dijawab oleh.
Isnu dalam persidangan.
Kalau kita lihat apa yang disampaikan.
Oleh Elza Sharif. Kita tahu bahwa
Elza Syarif merupakan mantan dari pengacara.
Nazaruddin yang banyak.
Keterangan-keterangan yang disampaikan Nazarudin.
Termasuk juga Miriam S. Haryani.
Yang juga sempat.
Elsa Sharif ini menjadi klien dari.
Miriam S. Haryani. Dan
Tadi disampaikan oleh.
Irin Putri selaku jaksa penuntut umum.
Mengatakan kehadiran dari Elsa Sharif ini adalah.
Untuk menggali ataupun mengklarifikasi.
Yang dicabut oleh Miriam S. Haryani.
Ini adalah benar adanya. Karena
Memang BAP yang dicabut ini menjadi
Salah satu bukti yang dibawa oleh JPU.
Sebagai bentuk dari.
Nama-nama apa yang dia sebutkan.
Kemudian pembagian pembagian dan siapa saja.
Dari keterangan Elsa Sharif tadi mengatakan bahwa.
Apa yang disampaikan oleh Miriam S. Haryani.
Ini ia sempat mendapatkan.
Tekanan dari sejumlah anggota DPR.
Yang disebutkan nama ada Markus Nari.
Herman Harahap dan juga Setia Novanto.
Kemudian Faisal Akbar yang.
Mengajaknya bertemu kemudian.
Karena ketakutan ataupun juga merasa.
Berkeluh kesah seperti itu, ia akhirnya menyampaikan.
Kepada Elsa Sharif.
Namun Elsa Sharif tidak menyarankan untuk
Mencabut BAP, namun tiba-tiba Miriam S. Haryani.
Mencabut BAP tersebut. Dan hanya
Menyesuaikan apa yang disampaikan.
Oleh Elsa Sharif saat.
Pemeriksaan di KPK kita tahu bahwa juga sempat.
Elsa Sharif diperiksa di gedung KPK.
Dan tadi dalam persidangan tidak ada yang berbeda.
Ketika Elsa Sharif juga keluar dari persidangan.
Pasca persidangan tadi kita sempat bertanya.
Awak media menanyakan apa yang
Ingin ia sampaikan, namun ia tidak.
Mau berkomentar banyak dan mengatakan saya tidak.
Menukar ataupun tidak.
Merubah apa keterangan saya.
Apa yang saya sampaikan sesuai dengan BAP seperti itu.
Semua keterangan-keterangan dari saksi.
Termasuk juga dari dua saksi lainnya.
Masih bisa dikatakan belum begitu mencapai.
Titik terang seperti itu, Indra, karena banyak.
Mesti dikuak oleh JPU mungkin.
Melalui saksi-saksi yang lainnya. Kalau kita tahu bahwa
Beberapa minggu yang lalu pada beberapa.
Anggota DPR, kemudian juga.
Dari Kementerian Dalam Negeri dan lain sebagainya.
Termasuk juga minggu akhir.
Maksud saya Kamis kemarin juga ada.
Ataupun saja tersangka Anang Sugiana.
Dan juga terdakwa.
Andi Narogong yang juga sempat dimintai.
Keterangan sebagai saksi dalam persidangan.
Untuk terdakwa Setia Novanto yang bisa dikatakan.
Cukup menarik untuk diperhatikan. Namun hari ini.
Bisa dikatakan titik terang masih belum.
Untuk bisa dikuak lagi dan JPU mungkin harus.
Bekerja keras lagi untuk ke depan karena kita tahu bahwa.
Senin depan akan menjadi lanjutan.
Untuk menguak kasus ini di dalam.
Persidangan, Indra. Baik, kita.
Tunggu terus perkembangan dari persidangan.
Elektronik dengan terdakwa Setia Novanto ini. Terima kasih.
Roni Satria untuk laporan Anda.